Nah, untuk kita yang sudah biasa berpuasa di Indonesia mungkin 13 setengah jam lah ya.
Ini sudah cukup lama.
Namun sebenarnya durasi berpuasa di Indonesia ini masih lebih pendek dibandingkan beberapa negara lain.
Contohnya di Turki, umat muslim di negara ini bisa berpuasa lebih dari 16 jam.
Aktivitas umat Muslim Turki di bulan suci Ramadan tidak jauh berbeda dengan umat Muslim di Indonesia.
Sahur, kemudian buka puasa dan juga tarawih.
Tapi yang membedakan, durasi berpuasa di Turki lebih panjang, yakni 16,5 jam atau 4 jam lebih lama daripada di Indonesia.
Ini karena letak Turki yang berada di dekat dengan negara-negara di Eropa.
Ini artinya matahari di sana bersinar lebih lama dan juga warga muslim di Turki baru bisa berbuka puasa sekitar pukul 9 malam.
Dan baru selesai melaksanakan ibadah tarawih pukul 13.10 malam. 13.30.

Itu maksudnya 11.30 malam jadi ya.
Cukup malam kalau kita jam-jam tidur di sini untuk nunggu sahur.
Kalau di sana baru selesai tarawih.
Dan untuk mengetahui langsung seperti apa sih suasana Ramadan di Turki?
Langsung saja saya ajak Anda untuk ngobrol dengan warga negara Indonesia di Turki.
Halo Billy, selamat pagi dari Jakarta.
Tapi di sini masih malam.
Masih malam ya?
Habis terawih di sana?
Iya, di sini habis terawih.
Baru jam 12 malam di sini.
Billy, boleh diceritakan ke kita di Turki suasananya seperti apa sih dengan mungkin durasi jam yang berbeda, cuaca yang berbeda?
Cukup menjadi tantangan nggak untuk warga negara Indonesia puasa di sana?
Pastinya jadi tantangan banget ya.
Karena puasa di Indonesia itu cepat.
Bisa dibilang cepat dibanding puasa di Turki itu 17 jam.
Di sini puasa buka jam 8.30 malam.
Dan cuacanya itu panas banget karena ini musim panas.
Jadi bisa nyampe 33 derajat.
Kalau siang-siang dan itu panas banget.
Beda kalau di Indonesia mungkin ada hujan ya.
Tapi kalau di Turki sekarang lagi panas banget.
Jadi benar-benar tantangan banget sih puasa di Turki ini.
Tapi kalau dari teman-teman.
Atau warga negara lain di sana yang melihat Billy atau teman-teman muslim lainnya berpuasa.
Reaksi mereka seperti apa?
Kalau reaksi sendiri karena di sini warga negara Turki pun nggak banyak yang berpuasa.
Jadi ya mereka tahu kita berpuasa, mereka menghargai.
Cuma ya mereka tetap seperti biasa aja gitu.
Kayak makan atau kafe-kafe itu masih tetap buka.
Mereka juga kayak di kelas.
Teman-teman kuliah Billy itu masih ya biasa aja.
Mereka minum atau makan itu hal yang biasa buat mereka gitu.
Tapi kalau buat Billy Bulan puasa.
Tapi kalau buat Billy bulan puasa ini makanan sahur.
Ini bentar lagi kan sahur ya di Turki.
Apa menunya biasanya?
Sulit nggak sih nyarinya atau bikinnya?
Karena Billy tinggal di asrama pemerintah Turki.
Jadi makanan disediakan.
Warga Turki khususnya untuk sahur gitu.
Dan kalau warga Turki ini sahur makannya itu makanan sarapan mereka.
Yaitu makanan-makanan kayak roti, timun, kemudian tomat, selai, telur kayak gitu.
Cuma kayak gitu doang.
Dan sementara kalau di Indonesia kita makan pasti makan makanan berat.
Kayak nasi, ayam, atau enggak daging yang banyak.
Yang punya yang kenyang.
Biar kenyang, biar kuat.
Tapi kalau di sini kita bener-bener kayak makanan-makanan sarapan ala-ala di Eropa gitu.
Yang bener-bener buat orang Indo tuh ya ampun.
Udah ngenyangin banget kayak gitu.
Oke, berarti kangen ya sama nasi uduk, sama rendang.
Waduh, kangen banget.
Nah, kemudian kalau misalnya ngumpul nih warga negara Indonesia Muslim.
Kalau biasanya ada ini nggak sih buka puasa bersama?
Atau mungkin KJRI atau KBRI di sana mengundang?
Kalau acara-acara seperti itu pasti ada nanti.
Kalau dari komunitas-komunitas warga Indonesia, pelajar-pelajar Indonesia, PPI yang ada di sini.
Khususnya PPI Izmir, pasti nanti kami akan mengadakan acara-acara buka bersama.
Karena pastinya kangen sama makanan makanan Indonesia.
Tapi selain itu untuk di Turkinya sendiri.
Masyarakat dan pemerintah dari pemerintah kota yang ada di Turki ini.
Dari tiap-tiap daerah.
Mereka tuh selalu punya acara buka bersama kepada warganya gitu loh.
Jadi kita mahasiswa-mahasiswa pun bisa ikut mendapatkan makanan-makanan gratis gitu dari pemerintahnya.
Kalau ngumpul-ngumpul sama masyarakat Indonesia atau WNI di sana,
Tukeran makanan nggak sih?
Atau mungkin ada yang akhirnya bawa gorengan nih.
Akhirnya bawa apa rendang, bakso gitu ke sana.
Jadi menghilangkan sedikit kerinduan sama makanan Indonesia.
Ada nggak sih yang kayak kayak gitu?
Itu wajib kalau kumpul sama orang Indo pasti harus kayak makanan Indonesia.
Nggak mungkin juga kita makan roti kan.
Udah enak banget kalau makan di luar-luar sama orang Turki.
Pasti makannya roti atau enggak zaitun atau hal-hal kayak gitu, makanan-makanan Turki.
Jadi kalau sama orang Indo wajib kayak ayam goreng, rendang, atau enggak kerupuk dan lain-lain itu wajib sih pasti.
Billy, kalau jam aktivitas di Turki dengan puasa hampir 17 jam, 16.
Jam lah ya tadi kita informasinya sebelumnya.
Ada pengurangan aktivitas nggak sih?
Atau mungkin ada toleransi sedikit begitu untuk tarawih atau untuk melaksanakan sholat lima waktu?
Ada nggak sih?
Kalau aktivitas toleransi gitu sih nggak ada ya.
Kita aktivitas seperti biasa aja, bahkan malah sekarang lebih capek banget karena ini waktu-waktu minggu-minggu lagi ujian.
Banget waktunya buat belajar terus.
Tapi kalau untuk kayak waktu terawih itu kan waktunya memang waktu tengah waktu udah malam.
Billy, ini terakhir agak ini ya, putus komunikasi.
Terima kasih banyak warga negara Indonesia di Turki.
Salam kami untuk teman-teman di sana.
Jangan lupa nanti mungkin kalau kangen ke Indonesia cepat-cepat pulang ya.
Untuk cobain nasi uduk.
Ataupun rendang gorengan sih ya yang paling apa namanya dikangenin setiap bulan puasa.